Selasa siang, petugas gabungan mendatangi sejumlah warga yang sedang menjalani isolasi mandiri di rumahnya karena terpapar COVID-19.
Dalam kesempatan Hari Raya Idul Adha kali ini, petugas membagikan beras dan daging kurban yang telah diolah menjadi rendang.
Menurut keterangan Kapolsek Tanjung Duren, ada sebanyak 250 paket daging rendang dan beras yang didistribusikan kepada warga.
Yaitu rendang bagi warga dalam rangka memperingati Hari Idul Adha ini, kita Bapak Kapolda memberikan bantuan berupa rendang itu.
Supaya warga walaupun melaksanakan isoman, tapi turut merayakan Hari Raya Idul Adha berupa makanan daripada rendang itu.
Dari data kecamatan setempat, diketahui ada 826 warga yang terpapar virus COVID-19 di Kecamatan Grogol Petamburan dalam satu pekan terakhir.
Orang di antaranya tengah melakukan isolasi mandiri rumah masing-masing.
Berbeda dari masa sebelum COVID-19 merebak serta di tengah penerapan PPKM darurat.
Pengurus Masjid Al-Mutakin di Cempaka Putih, Jakarta Pusat, pada Selasa siang mengubah pola distribusi daging kurban dari sistem kupon antrean menjadi door to door.
Selain menyasar warga yang kurang mampu, sebanyak 700 paket daging kurban turut disalurkan.
Bagi warga yang tengah menjalani isolasi mandiri karena terjangkit COVID-19.
Memperhatikan pertama jelas sesuai haknya ya, yang mendapat hak untuk daging kurban, dan selain itu juga kita memperhatikan warga-warga yang sedang isoman.
Pengurus masjid berharap adanya pembagian daging kurban di tengah pandemi dapat mengurangi beban warga yang kurang mampu serta mereka yang tengah berjuang melawan virus COVID-19 di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.